Akan sangat bahaya jika kedua senjata kami terus.

Sebentar lagi bocah itu pasti mati di tangan.
Bismillahirrahmanirrahim. Raden, Raden sangat hebat. Raden adalah penyelamat kami. Iya, betul, betul. Iya, Raden penyelamat kami. Paman.
Aku dapat mengalahkan perempuan itu. Itu semua karena Allah Subhanahu wa.
Yang mengizinkan. Bukan aku yang hebat, Paman. Tapi
Subhanahu wa ta'ala. Paman, duduklah paman. Biar aku
Allah Subhanahu wa taala, Paman. Raden.
Kami harus bagaimana, Raden? Sepertinya
Tahun ini kami gagal panen.
Paman jangan khawatir.
Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ya Allah, berikanlah kemudahan.
Pajajaran ya Allah.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Semua itu atas kehendak Engkau, ya Allah.
Yang susah menjadi kemudahan.
Hamdan syakirin, hamdan na'imin.
Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Dari tempat busuk ini, Rai.
Dari sini, Rai Siliwangi.
Aku benar-benar sangat tidak sudi.
Berada di tempat busuk ini, Rai.
Hukum tetaplah hukum.
Siapa pun yang bersalah.
Kamu benar-benar sangat.
Kamu sudah dibutakan.
Oleh hawa nafsumu, Siliwangi.
Kamu tidak bisa membedakan.
Ataupun benar, Rai.
Sekali lagi aku katakan.
Keluarkan Rai dari sini.
Lepaskan aku dari sini!
Hukum sudah diterapkan.
Dan aku tidak mungkin.
Melanggar hukum itu.
Kau bisa merenung.
Kau bisa merenung.
Dengan sendirinya.
semua yang krusontes
semua yang takgyar
semua yang tanpa
Aku.
apa yang ada
siap pak kamu
apa yang kamu lakukan padaku
diam ikut aku